Masih bersama saya Maido Pelfrina di Rumah Pemilu, Saudara. Partai Perindo resmi memberikan dukungan kepada pasangan Khofifah Indar Parawansa Emil Dardak untuk maju di Pilkada Jawa Timur.
Surat dukungan Perindo kepada Khofifah dan Emil diserahkan langsung Ketua Umum Perindo Hary Tanoesoedibjo di Jakarta Rabu pagi.
Hary Tanoe menyebut Perindo memilih untuk mendukung Khofifah Emil karena melihat rekam jejak mereka dalam memimpin Jawa Timur selama 5 tahun terakhir.
Apalagi Khofifah juga pernah menjabat sebagai menteri dan anggota DPR.
Hary Tanoe menyerukan kepada seluruh unsur Perindo di Jawa Timur untuk ikut memenangkan Khofifah Emil.
Anggota DPR RI 4 periode, jadi eksekutif pimpinan, pucuk pimpinan sudah, legislatif di tingkat nasional sudah.
Gubernur 5 tahun sudah, jadi saya rasa sudah tidak perlu kita lakukan.
Dan Partai Perindo bukan hanya memberikan surat dukungan, saya menyerukan kepada seluruh unsur partai.
Khususnya di Jawa Timur, nanti untuk membantu pemenangan.